Setelah berdiri lebih dari 70 tahun,
Toko buku Gunung Agung akan menutup seluruh gerainya akhir 2023 ini.
Usaha perbukuan dinilai sedang merugi.
Penutupan gerai pun menjadi solusi untuk efisiensi.
Lantas apakah tutupnya toko buku yang telah berkiprah 70 tahun ini?
Dinilai sebagai alarm bahaya untuk industri perbukuan nasional.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Yuswohady, pemerhati marketing.
Dan selamat pagi Mas Yuswohady.
Ya Mas, kita bicara mengenai toko buku ini.
Saya termasuk salah satu pecinta toko buku ini ya.
Kalau kita bicara mengenai sejarah toko buku ya.
Tapi yang menarik, apakah ini memang merupakan hal yang jamak?
Mengingat juga terjadi di secara global.
Di mana perubahan karakter dari para pembaca buku.
Beralih dari buku-buku konvensional ke digital.
Atau seperti apa sebenarnya kondisinya, Mas?
Ya, kebetulan saya tahun 2009.
Jadi salah satunya ada 50 industri bisnis yang dibunuh.
Salah satunya adalah bookstore.
Jadi memang generasi milenial dan zilenial ini mereka mulai bergeser.
Sekarang ini buku tidak lagi menjadi alat utama untuk mencari pengetahuan ya.
Jadi sekarang ini milenial dan zilenial itu lebih banyak nonton YouTube ya.
Jadi mereka bergeser dan pertama itu dan kemudian beli buku.
Kalaupun saya yakin bahwa buku cetak nggak akan mati ya.
Tetapi orang milenial zilenial itu beli buku tidak lagi di toko buku ya.
Jadi hanya sebagian yang beli di toko buku ya.
Banyak dari mereka beli itu melalui Toped, melalui Shopee ya.
Jadi bacanya bergeser ke e-book ya.
Walaupun banyak saya kira masih yang akan baca di kertas.
Tetapi yang paling bahaya adalah belinya tidak di toko buku gitu ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah dari si konsumen.
Yang kedua adalah dari sisi teknologi.
Karena kemudian ada teknologi baru ya.
Di mana konten atau pengetahuan itu bisa berbagai.
Tadi bisa melalui video, bisa melalui e-book, bisa melalui macam-macam.
Termasuk sosial media.
Dan yang ketiga sebabnya adalah karena Gunung Agungnya sendiri yang tidak bisa adaptasi gitu ya.
Jadi banyak pemain pemain mainstream di toko buku ini.
Karena kesuksesan di masa lampau itu agak comfort zone gitu ya.
Jadi untuk melakukan transformasi itu lambat.
Sehingga saya kira tutupnya toko buku ini adalah konsekuensi dari kelambatan.
Merespon perubahan teknologi dan perubahan konsumen yang dua yang di awal tadi.
Kira-kira gitu, Mas Yuda.
Berarti dengan tanda kutip sebuah keniscayaan ya, Mas.
Kalau kita bicara mengenai toko buku konvensional.
Kemudian juga buku buku yang selama ini dalam bentuk bahan baku seperti kertas seperti itu akan bergeser.
Tetapi di satu sisi tapi yang menarik adalah Anda katakan sebenarnya toko buku dengan konsep konvensional itu masih bisa bertahan.
Selama bisa bertransformasi dengan digitalisasi dan juga perubahan karakter dari pembeli.
Seperti itu, Mas.
Jadi saya kok yakin bahwa buku kertas itu akan tetap.
Tetap eksis ya.
Cuman memang marketnya akan jauh sekali menciut ya.
Nanti toko buku tidak lagi seperti toko buku as usual yang kita lihat saat ini kayak Gramedia atau toko buku-buku Gunung Agung ya.
Tetapi mungkin lebih menyerupai Starbucks gitu ya.
Jadi bisa jadi kedai kopi nanti akan transformasi ke toko buku atau barangkali community hub ya.
Community hub itu jadi misalnya kayak di tim gitu ya.
Jadi ada satu community buku gitu.
Yang di situ menjadi tempat untuk ngopi-ngopi.
Tempat untuk diskusi buku.
Tempat untuk signing.
Tanda tangan buku.
Ketemu dengan penulisnya dan seterusnya.
Terus bisa juga nanti buku akan mengecil, Mas.
Jadi sekarang ini model yang terjadi toko buku itu adalah semua judul itu ada.
Tetapi karena inventory akan berat ya, overhead akan berat.
Maka toko buku akan mengecil.
Akan fokus ke toko-toko buku kecil.
Misalnya mengenai seni.
Memasak barangkali, arsitektur barangkali.
Jadi akan mengecil dan community base gitu.
Kemudian skenario lain juga toko buku akan banyak di-equip oleh perangkat-perangkat digital.
Jadi saya sebutnya digital bookstore ya.
Tetap toko buku fisik.
Tetapi di dalamnya akan banyak sekali augmented reality, virtual reality, dan seterusnya.
Jadi kira-kira begitu masa depan toko buku.
Baik, ini kalau kita bicara mengenai toko buku.
Lalu bagaimana dengan publisher dan penulis, Mas Yosua?
Apakah mereka juga harus bertransformasi mengikuti digital?
Kemudian juga mengikuti AI.
Sehingga bisa lebih beradaptasi dengan perkembangan teknologi saat ini.
Karena buku kertas ini.
Kita bicara mengenai buku kertasnya ya.
Karena buku kertas ini akan berkurang otomatis.
Publishernya juga akan berkurang gitu ya.
Nah, tetapi sekarang ini ada fenomena menarik ya.
Jadi para penulis ini mulai menghilangkan.
Mengurangi ketergantungan kepada penerbit mainstream.
Dia mulai self publishing dan self marketing.
Jadi kalau self publishing artinya dia cetak sendiri.
Terus kemudian dia memasarkannya sendiri tidak lagi melalui toko buku.
Tetapi melalui TikTok Shop atau melalui IG Shop.
Itu yang sekarang banyak terjadi di penulis indie ya.
Dia nyetak sendiri, tapi nyetaknya tentu saja nggak besar.
Cost-nya akan naik ya, tetapi dia cetak on demand.
Jadi orang beli, dia cetak 300 habis, nanti apa namanya cetak lagi dan seterusnya.
Dan pemasarannya tidak lagi melalui toko buku.
Terus kemudian juga penerbit-penerbit mainstream yang gede.
Itu juga agak berat nanti.
Karena terutama di pemasaran.
Misalnya kayak Gramedia punya jaringan toko.
Buku yang terbesar ya.
Nah, itu ketika toko buku nanti semakin sepi.
Maka pemasaran jadi masalah.
Pemasaran nanti akan lebih banyak mengandalkan kepada reseller dan kepada affiliator.
Dan channelnya melalui TikTok, melalui IG.
Nah, itu yang nanti akan banyak berkembang, Mas Yuda. Ya.
Saya menarik dengan tadi Anda mengatakan konsep reseller.
Sepertinya sesuatu yang baru ya di industri publisher di Indonesia.
Tapi mungkin kalau di industri seperti kosmetik.
Kemudian juga produk-produk lain sudah dilakukan itu ya Mas ya.
Lalu seperti apa nih langkah untuk memulai itu, Mas?
Karena mengingat kalau kita lihat kondisi ini sudah tidak bisa ditunda lagi.
Saya kira akan terjadi pembilasan ya.
Jadi pemain-pemain lama yang besar.
Itu karena mereka punya legacy kesuksesan masa lampau.
Itu untuk merubah mindset itu agak sulit.
Jadi saya ramalkan nanti akan banyak yang justru punya ide-ide.
Mengenai format toko buku yang baru.
Ini adalah startup atau orang-orang yang pemain baru sama sekali.
Yang mereka fresh mindsetnya.
Dia bisa melihat bagaimana arah toko buku ke depan.
Dan kecenderungannya startup kecil ya.
Dan nanti dari kecil akan membesar gitu.
Tetapi saya nggak yakin pemain-pemain yang existing ini.
Akan bisa mengikuti logika toko buku yang baru.
Agak sulit, apalagi mereka punya aset existing yang besar ya.
Misalnya kayak Gramedia punya toko buku yang banyak sekali.
Sementara toko buku itu sudah mungkin nggak begitu relevan lagi.
Dengan konteks milenial silenial.
Jadi saya ramalkan nanti justru pemain-pemain kecil.
Yang sebelumnya nggak ada.
Itu yang dia bisa melihat dengan jeli gitu.
Sekarang sudah mulai muncul model-model toko buku kecil gitu.
Yang diinisiat oleh anak-anak muda.
Nah, itu yang nanti justru akan berkembang.
Nanti mungkin juga bisa jadi pemain-pemain resto.
Atau pemain-pemain coffee shop itu akan barangkali akan melebar ke.
Atau barangkali nanti toko buku yang sifatnya publik ya.
Jadi misalnya Perpusnas yang di Jalan Merdeka Selatan itu bagus sekali.
Itu bisa dikembangkan jadi ekosistem komunitas buku.
Di mana di dalamnya juga akan ada toko buku.
Jadi saya lihatnya gitu, Mas.
Jadi saya kira ada pemain baru.
Jadi ini dengan ada disrupsi ini akan terjadi pembilasan pemain.
Dari pemain lama ke pemain baru.
Mas Yuswo, kalau kita bicara mengenai tutupnya toko buku Gunung Agung.
Apakah berbanding lurus dengan tingkat literasi masyarakat Indonesia?
Meskipun tadi dikatakan anak anak muda, kita pribadi juga bisa mengakses informasi.
Melalui digital dan melalui cellphone ataupun telepon pintar kita.
Bagaimana Anda melihat seperti ini, Mas?
Ya, kalau literasi saya kira enggak.
Karena literasi Indonesia memang dari dulu rendah ya.
Kalau misalnya alasannya karena literasi.
Mestinya toko buku Gunung Agung sudah tutup dari dulu.
Menurut saya literasi justru meningkat sekarang.
apalagi dengan adanya sosial media dan media
Adanya sosial media.
Adanya apa namanya.
apalagi dengan adanya sosial media dan media
Jadi literasi tingkat baca, tingkat orang nyari pengetahuan itu meninggi.
Tetapi medianya yang berubah.
Jadi medianya tidak lagi teks, tetapi media visual ya.
Media kayak TikTok, kayak YouTube itu anak-anak milenial, silenial lebih menyukai itu.
Kalau buku kan kita perlu mengernyitkan dahi gitu ya, lebih.
Lebih ribet gitu ya.
Tetapi anak-anak sekarang lebih suka kepada media.
Apa namanya, visual.
Karena buku lebih banyak kepada media teks.
Maka saya kira ketidakpopuleran buku teks itu tergantikan oleh media visual seperti YouTube.
Oleh anak-anak milenial.
kalau literasi saya kira justru meningkat tetapi mediumnya yang bergeser

sepertinya sedikit pesimis ya bahwasanya industri buku konvensional akan tetap bertahan
Kalau tadi Anda memaparkan sepertinya sedikit pesimis ya, bahwasannya industri buku konvensional akan tetap bertahan.
Apabila mereka tidak.
Melakukan transformasi. Tapi bagaimana masa depan toko buku sendiri yang Anda lihat setelah beberapa
Tadi alternatif mereka harus bertransformasi, menggunakan community, kemudian juga lebih.
Melakukan apa namanya make up baru ya dengan konsep tadi toko buku dengan coffee shop dan.
Beberapa alternatif lainnya. Bagaimana Anda melihatnya, Mas? Akan menjadi niche, Mas. Jadi tidak.
Lagi menjadi mainstream ya, karena tadi itu pertama ini toko buku ya, kalau toko buku itu serangannya.
Pertama kali dari sisi bukunya, market itu terbelah. Pertama ke toko buku print, cetak itu tetap ya.
Terus kemudian yang kedua adalah ada digital, ya kan, ada e-book. Jadi itu berarti marketnya.
Untuk buku cetak akan terbagi dua ya. Terus kemudian yang kedua itu dari si readership. Yang kedua adalah
Anak-anak milenial belinya juga tidak di toko buku fisik, ya, tetapi ada terbelah juga.
Beli toko buku fisik dan beli toko buku online gitu. Jadi ada dua itu, leadership cara pola.
Baca buku dan pola beli buku. Ada dua itu. Nah, kedua-duanya itu memangkas toko buku.
Ya, kalaupun orang masih membaca buku cetak, ya, tetapi belinya itu tidak di toko buku. Makanya.
Saya perkirakan toko buku itu akan mengalami niche. Niche itu marketnya akan makin mengecil ya, dan itu.
Akan permanen nanti ya, karena.
Pola perilaku orang membaca dan membeli buku itu berubah. Baik, Mas. Gitu. Memang mengecil, Mas. Jadi
Saya perkirakan ke depan memang toko buku itu akan mengecil, marketnya akan menjadi berkurang.
Sangat jauh. Ya, baik, terima kasih Mas Iswadi, sayang sekali perbincangannya kita selesaikan kali ini.
Karena ada berita lain. Terima kasih untuk informasinya. Semoga toko buku juga bertransformasi. Ya, makasih Mas Yuda. Ya, selamat pagi, Mas.